Bayi berusia 5 bulan meninggal sepekan setelah diimunisasi di Puskesmas Kecamatan Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Suku Dinas Kesehatan Jakarta Timur membantah ada malapraktik yang mengakibatkan kematian bayi bernama Raska Al-Khalifi.
Razka Al-Khalifi Pamuji sempat mengalami demam tinggi selama beberapa hari dan sempat diberi antibiotik pasca mendapatkan imunisasi.
Menurut ayahnya, Agung Pamuji, kejadian bermula saat anak keduanya itu diimunisasi difteri pertusis tetanus atau DPT ketiga pada Rabu 11 Mei di Puskesmas Kecamatan Pasar Rebo, Jakarta Timur.
Usai menjalani imunisasi, Raska mengalami demam tinggi dan sesak napas selama beberapa hari.
Ia akhirnya meninggal pada Rabu 18 Mei saat dibawa berobat ke puskesmas tempat ia diimunisasi.
Puskesmas. Pas lakukan suntik DPT 3 panas.
Memang dampaknya panas ya 2 hari ya.
Nah, hari ketiga udah mulai turun, tapi hari keempat dia panas lagi sampai hari kelima.
Terus saya bawa ke klinik ya.
Tapi klinik tidak menganjurkan atau tidak memberikan obat apa-apa karena dia tidak punya diagnosa.
Jadi disuruhlah saya datang ke puskesmas kembali untuk melakukan tes darah.
Nah, setelah saya datang ke puskesmas, melakukan tes darah tersebut tidak dilakukan oleh dokter.
Putra saya hanya memberikan tambahan resep antibiotik.
Sementara Kepala Suku Dinas Kesehatan Jakarta Timur membantah.
Dokter yang memeriksa bayi Raska melakukan kesalahan sehingga mengakibatkan bayi meninggal.
Pihak Puskesmas dan suku dinas telah melakukan investigasi ke lapangan dan mengecek vaksin yang digunakan.
Serta 7 bayi lain yang diimunisasi bersamaan dengan bayi Raska.
Kecil kemungkinan sebetulnya kalau meninggal karena imunisasi.
karena kan dia imunisasi
Imunisasi yang ketiga.
Imunisasi ketiga dilakukan seminggu sebelumnya dan meninggal seminggu berikutnya kan, setelah berobat ke puskesmas.
Kemudian kita juga sudah investigasi ke lapangan, ngecek vaksinnya.
Kemudian selain bayi Raska yang diimunisasi pakai vaksin yang sama, bukan hanya bayi Raska juga.
Hingga saat ini pihak keluarga korban masih ragu apakah akan meneruskan kasus ini ke jalur hukum.